Masih juga tidak mau tanda tangani segel itu?
Gimana kalau sekarang kita telepon papanya Beno?
Iya, ide yang bagus.
Desi mau tanya tentang surat segel itu.
Apa sudah bisa Desi ambil?
Desi sudah tidak sabar menunggu surat segel itu, Pak.
Bapak tidak akan menandatangani segel itu.
Selama Beno belum ketahuan rimbanya.
Oke deh kalau begitu.
Begini saja, Pak.
Desi kasih waktu Papa 2 hari.
Kalau dalam waktu 2 hari Papa tidak juga menyelesaikan surat segel itu,
Desi akan buat perhitungan.
Apa Papa kepengen seperti Beno?
Kamu jangan ancam Papa seperti itu, Des.
Papa tidak akan menyesal kalau terjadi sesuatu pada diri Papa.
Oke, kalau begitu.
Orang tua Bangka itu masih juga keras kepala.
Dia tidak mau menandatangani surat segel itu.
Orang seperti dia seharusnya dibunuh.
Kamu jangan emosi begitu.
Aku tidak setuju kalau dia dibunuh.
Nanti urusannya bisa panjang.
Dan bisa-bisa kita masuk penjara.
Lalu kita akan diam saja.
Membiarkan mereka tidak menandatangani surat segel itu?
Orang seperti dia tidak pantas untuk hidup.
Bagaimana kalau orang tua itu kita culik seperti kita menyelesaikan Beno? Bagaimana?
Kita culik dia.
Lalu kita paksa dia untuk menandatangani surat segel itu.
Dan setelah itu kita habisi dia.
Betul, betul sekali.
Tumben idemu bagus, Yud.
Kalau itu sudah menjadi kesepakatan kita.
Kenapa tidak kita lakukan saja?
tapi kapan kita menikah
Kayaknya perasaanku nggak enak. Ada apa ya? Ini harus selesai sekarang, Lus. Ya, soalnya mau dikirim ke Pak Iwan. Oh gitu. Baik kalau

Bapak keluar dulu ya. Langsung pulang, Pak? Kemungkinan. Baik, Pak. Ya.
Pulang? Sudah, tadi jam 3. Sudah jam 3.
Oh ya, Bapak ada acara di mana?
Sepertinya tidak ada acara apa-apa.
Tapi tadi Bapak pulang di awal.
Bapak belum sampai di rumah, Bu.
Justru itu, saya telepon kamu.
Siapa tahu Bapak ada acara mendadak hari ini.
Ya sudah kalau begitu. Terima kasih.
Papa masih juga tidak mau menandatangani surat ini?
Buat dia bicara.
Buat dia menandatangani surat segel ini.
Masih juga tidak mau tanda tangani segel itu?
tahan di sini
Ampun, ampun, jangan bunuh aku.
Kalian boleh minta apa pun.
Asal jangan kau habisi nyawaku.
Aduh.